Kepolisian Resor Kota Bandara Soekarno-Hatta dan tim Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri menggelar olah tempat kejadian perkara di lokasi longsor tembok underpass Jalan Perimeter Selatan, Tangerang, Banten.
Tugas yang melakukan olah TKP menghadirkan tim dari PT Waskita serta PT Kereta Api Indonesia selaku pembuat desain underpass Jalan Perimeter Selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Hingga saat ini polisi telah memeriksa 6 orang saksi.
Menurut Kapolres Kota Bandara Soekarno-Hatta, pihaknya akan segera mempelajari dan meneliti dokumen-dokumen yang telah diberikan oleh PT KAI untuk dicocokkan dengan data yang ditemukan di lapangan saat olah TKP.
Sampai Selasa sore, petugas masih berusaha mengeluarkan kendaraan yang tertimbun tanah dan tembok dengan cara mengeruk tanah dengan alat berat.